Presiden Joko Widodo memerintahkan Panglima TNI dan Kapolri untuk segera mengecek ke lokasi kejadian terjadinya insiden serangan bersenjata di Papua.
Presiden juga menegaskan pembangunan infrastruktur di Papua tetap berjalan meski masih ada gangguan keamanan.
Dianya di Kabupaten Duga. Ini kabupaten yang dulu memang warnanya merah. Saya pernah ke sana.
Dan tadi pagi saya sudah perintahkan kepada Panglima TNI dan Kapolri untuk dilihat dulu.
Karena ini masih simpang siur, di Nduga itu nggak bisa loh yang namanya apa itu.
Sinyal itu nggak ada, jadi ini masih dikonfirmasi dulu ke sana, apakah betul kejadiannya seperti itu.
Tapi memang kita tahu bahwa pembangunan di tanah Papua itu memang medannya sangat sulit.
Medannya sangat sulit.
Dan juga masih terdapat gangguan-gangguan keamanan seperti itu.
Pembangunan infrastruktur di tanah Papua tetap berlanjut. Kita tidak akan takut oleh hal-hal seperti itu.